Hari ini fokus pencarian masih pada bagian lain dari black box, yakni cockpit voice recorder.
Selain tim gabungan SAR penyelam dari Denjaka dan juga Taifib,
Tim investigator dari KNKT, NTAC Amerika, juga pihak Boeing turut serta dalam pencarian.
Dua alat ping locator juga diterjunkan untuk mendeteksi dugaan keberadaan VCR tersebut.
Belum juga ada titik terang terkait keberadaan cockpit voice recorder atau CVR.
Bagian dari black box pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Tim investigator memilih terjun langsung menggunakan perahu untuk memantau dengan alat ping locator.
Diduga keberadaan CVR sudah hampir terdeteksi.
Dalam penyelaman sore kemarin, tim penyelam berhasil mendengar suara indikator.
Dari transponder USBL dan juga ping locator yang dibawa.
Nantinya dari hasil ini bila memang dibutuhkan,
Maka alat tambahan berupa ROV atau Remote Operated Vehicle.
Juga akan diterjunkan guna mempercepat operasi.
Lokasinya hari ini akan difokuskan kepada lokasi di mana kemarin divers mendengar suara ping.
Saya kurang tahu kalau tempat sebelumnya.
Yang penting intinya adalah kemarin-kemarin divers mendengar suara ping.
Maka sekarang tim investigator juga turun untuk mengecek apakah benar di situ juga terdengar suara ping oleh mereka.
Ya, kita sudah bersama dengan rekan saya Ade Fitriana di Tanjung Pakis, Karawang, Jawa Barat.
Adea, selamat sore.
Bisa digambarkan bagaimana di hari ke-6 ini proses evakuasi dan juga pencarian?
Ya, selamat sore Fani.
Bicara soal upaya pencarian dan evakuasi di hari ke-6 oleh tim SAR gabungan.
Yang ada di pantai Tanjung Pakis, Karawang, Jawa Barat.
Ini memang masih terfokus pada dua skenario begitu.
Skenario yang pertama adalah penyisiran di daerah permukaan.
Yang satu lagi adalah penyisiran di bawah laut.
Di dasar laut dengan teknik penyelaman.
Untuk penyisiran di permukaan ini tadi tim dari Basarnas kemudian membuahkan hasil nih.
Pencariannya membuahkan sekitar total 28 temuan begitu.
Lima di antaranya adalah body part.
Tiga di antaranya adalah objek yang diduga merupakan atau properti yang diduga terkait dengan pesawat Lion Air JT6.
Dan kemudian selain dari permukaan begitu.
Ada juga pencarian atau skema pencarian dengan penyelaman yang saat ini memang fokusnya adalah.
Saya tadi pagi sempat mewawancarai Kepala Satuan Kopaska.
Koarmada 1 Kolonel Johan yang mengatakan bahwa selain cockpit voice recorder
Memang semua atau apa pun yang didapat pada hari ini memang menjadi fokus utama.
Baik dari korban ataupun puing dari pesawat Lion Air JT.
Kemudian selain dari mencari.
Apa yang memang masih belum ditemukan begitu.
Para penyelam dari tim Tanjung Pakis ini memang.
Memfokuskan diri pada sebenarnya apa yang sudah ditemukan pada Kamis lalu.
Di mana memang tim dari Kopaska Koarmada 1 ini menemukan lokasi dari objek yang diduga mesin.
Pesawat Lion Air JT610 atau mesin Boeing 737 MAX 8 milik pesawat Lion Air JT610 begitu.
Dan ini sebenarnya pada hari
Kamis kemarin memang sempat ingin dievakuasi begitu.
Namun sebenarnya para tim penyelam ini terkendala oleh bobot dari objek yang dikatakan ini beratnya lebih besar.
Daripada berat atau bobot dari para penyelam.
Dan Jumat kemarin memang sempat diusahakan kembali untuk kemudian ke titik koordinat yang sama.
Di mana ada objek yang diduga merupakan mesin itu.
Namun ternyata menurut keterangan dari Kolonel Johan yang mengatakan ini di lokasi yang sama ternyata ada.
Sedimen lumpur yang cukup tebal begitu sehingga tidak lagi terlihat objek yang diduga mesin pesawat tersebut.
Dan ini sebenarnya yang menjadi kendala oleh para tim penyelam menurut Kolonel Johan begitu untuk menemukan lagi.
Apa yang objek tersebut dan kemudian mengevakuasinya.
Kemarin malam juga saya sempat menanyakan kepada Kolonel Johan apakah mungkin begitu untuk mencari cara lain.
Ataukah memanfaatkan sejumlah alat berat begitu.
Uh,

Atau objek yang ditemukan ini.
Kolonel Johan mengatakan bahwa memang untuk alat berat sendiri pun masih menjadi tantangan tersendiri.
Karena apabila menggunakan crane yang ada di kapal Victory milik Pertamina ini hanya dapat mengangkut beban sekitar 1,5 ton.
Sementara Kolonel Johan mengatakan bahwa objek yang ditemukan ini bobotnya lebih dari 1,8 ton begitu.
Inilah yang menjadi sebenarnya tantangan tersendiri.
Bagi evakuasi untuk khususnya badan pesawat yang ditemukan oleh Kopaska Koarmada 1.
Dan terkait dengan hal ini, tadi saya juga sempat menanyakan kepada Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan Basarnas Nugroho Budi Wiryanto.
Yang sempat mengunjungi posko Pantai Tanjung Pakis ini terkait dengan bagaimana kemudian nasib dari sebenarnya objek yang sudah ditemukan.
Atau diketahui lokasinya ini, kemudian bagaimana mengevakuasinya.
Kemudian Nugroho mengatakan bahwa pihaknya akan berkoordinasi dengan KNKT terkait dengan bagaimana proses evakuasi dari bangkai atau puing.
Yang diduga merupakan bagian dari pesawat Lion Air JT.
Baik, terima kasih Adea atas laporannya dari Tanjung Karawang, Jawa Barat.